Pemerintah melalui Kementerian Pertanian merilis produk kalung yang diklaim sebagai antivirus corona dengan bahan dasar eukaliptus.
Eukaliptus merupakan tumbuhan asal Australia yang dibudidayakan di seluruh dunia dan banyak dicari untuk minyaknya.
Minyak eukaliptus atau kayu putih ini didapatkan dari proses ekstraksi dan penyulingan.
Minyak ini kaya kandungan antioksidan dan senyawa eukaliptol.
Minyak eukaliptus ini memiliki sejumlah manfaat.
Pertama, minyak kayu putih dapat membantu meredakan flu dan masalah pernafasan seperti asma dan sinusitis.
Selanjutnya, minyak ini dapat meredakan nyeri otot dan sendi.
Kemudian, berdasarkan Journal of Periodontology, zat antibakteri dan antimikroba dari ekstrak
Kayu putih dimanfaatkan dalam beberapa obat kumur dan perawatan gigi.
Kendati memiliki sejumlah manfaat, penggunaan minyak kayu putih tetap harus diperhatikan komposisinya.
Namun minyak eukaliptus ini memiliki sejumlah efek samping.
Di antaranya diare, mual, hingga reaksi alergi.
Minyak eukaliptus ini juga tidak dianjurkan digunakan di sekitar area mata.